Ada kemungkinan ya, karena nanti kalau sedang mengalami flu dan batuk.
Khusus untuk premium beras yang tersisa.
Agar tidak ada lagi jeda antara aksi kekerasan di lingkungan rumah.
Menurut kamu bisa menang itu di Olimpiade Fisika tingkat dunia loh ini.
Kalimasada sering diartikan sebagai kalimat syahadat.
Kalau ulekannya tuh 300 atau 200 biji menyampai.
Pindah ke daerah semi pertanian dari Sydney.
Terlepas kemudian MK sudah memutuskan apa.
Indeks Desa Membangun ini mencirikan bahwa
Kemudian dari indeks yang kedua adalah soal kesehatan.
Jika oli seperti lumpur, maka Anda harus menggantinya dengan oli yang baru.
Salah satunya ketika orang mengambil ikannya itu akan ada bencana.
Mata uang Garuda Rupiah memang beberapa hari terakhir ini mengalami depresiasi.
Dan konversi penggunaan biaya listriknya dinilai jauh lebih murah dibandingkan dengan harga BBM.
Ya, kita kan sebelum membeli barang di marketplace luar negeri itu juga melihat ya.
Saya kira tanggung jawab ada pada tangan Anda.
Umumnya menjadi daya tarik bagi orang tua maupun siswa.
2022 ya. Dan ketika itu terjadi perang Ukraina dan Rusia.
Yang getahnya dapat menyebabkan gatal-gatal di kulit ini.
Kali ini kita akan memanen ikan bandeng dan mengolahnya.
Tapi kalau standar cantik Korea, Bae Suzy atau siapa?
Iya, Mas Yuda. Tadi dengan tidak ingin saling menghadang soal statistik.
Rata-rata mungkin sampai dengan 7 hari.
Ada yang mendukung dari pihak.
Kerja keras Aryo membuahkan hasil.
Ya, saya rasa saya setuju take down itu kan hanya salah satu upaya saja.
Memanfaatkan tenaga surya untuk menyediakan listrik bagi keluarga-keluarga yang tengah mengungsi di Kamp Rafah.
.id/newsletter. Oke, siap Mas Emil. Oke, kita langsung ngobrol sama Mas Emil Dardak.
Jadi cawagupnya ya Bu Khofifah gitu.
Viralnya nih Mas Emil jadi.
Tapi yang kita khawatirkan juga ekses politiknya ini akhirnya bias ke mana mana atau hanya untuk sebagai posisi tawar ya.
Di antaranya 2 ruang IGD, 5 ruang operasi, ruang laboratorium, 8 klinik spesialis, dan sebagainya.
Lebih dari 700 km dari putrinya yang masih kecil.
Memberhentikan dengan hormat Jenderal TNI Agus Subianto, SE MSI.
Meskipun juga di saat yang sama harus ada pembuktian.
Ya, itu yang perlu kita ingatkan.
Balong ini merupakan saksi penyebaran Islam di Kabupaten Kuningan oleh seorang utusan Sunan Gunung Jati.
Jadi nama-nama yang tersedia pun juga nama-nama yang sangat sedikit ya, tidak terlalu banyak.
Di mana banyak juga plafon-plafon yang runtuh.
Maksud kami Prabowo dan juga Anies Baswedan.
Snapshot keterjangkauan sewa untuk tahun 2020.